Pecinta motor trail di Gresik, Jawa Timur mempunyai cara ekstrim mengisi waktu luangnya.
Mereka mencoba uji nyali di tempat wisata Bukit Jamur di Desa Bunga.
Dengan menaklukkan berbagai medan terjal, mulai dari tanjakan, batu cadas hingga medan berlumpur.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Inilah aksi para pecinta motor trail di Kabupaten Gresik saat mengisi libur panjang Idul Adha Minggu sore.
Ya, para pecinta motor cross ini mengisi liburan dengan menaklukkan terjalnya Bukit Jamur di Desa Bungah, Kabupaten Gresik.
Sebelum menaklukkan bukit, para crosser lebih dulu melakukan pemanasan wheelie dan berputar-putar di sekitar bukit.
mereka sempat mencoba mencoba
Mereka semakin tertantang saat berjibaku di medan yang penuh lumpur.
Aksi kemudian dilanjutkan dengan zigzag di antara sela-sela bebatuan Bukit Jamur.
Meski susah payah terjebak di sela-sela bebatuan, sejumlah crosser akhirnya mampu melintasi dan meluncur deras dari bukit setinggi 20 meter.
Tak sampai di sini, peserta kembali menaklukkan tanjakan yang tidak kalah ekstrim.
Bahkan, salah satu motor trail terjebak di
Atas tanjakan dan harus dievakuasi.
Para pecinta motor cross ini sengaja memilih Bukit Jamur sebagai ajang uji nyali karena penasaran dengan terjalnya bebatuan yang viral di sejumlah medsos.
Di samping tempatnya indah, juga jauh dari keramaian, di sini juga bisa melatih teman-teman untuk melatih keterampilan.
Jadi ada tanjakan pendek, tanjakan pandang, panjang, maupun medan berlumpur juga ada.
Selain melatih skill dan keberanian, lokasi ini dipilih untuk semakin mengenalkan wisata Bukit Jamur agar menjadi perhatian pemerintah untuk dikelola dengan benar.
Miftahul Arief, Gresik.